Seorang nenek berusia 81 tahun di Kabupaten Lombok Barat, Nusa Tenggara Barat, jatuh ke jurang sedalam 25 meter hari Senin.
Evakuasi yang berlangsung pada keesokan harinya melibatkan tim gabungan Basarnas, TNI, Polri, dan warga.
Habibah, warga Desa Lembasari, Kecamatan Gunung Sari, Kabupaten Lombok Barat, hilang Senin 5 Februari.
Kabar terakhir, ia tengah mencari durian di hutan.
Nenek berusia 81 tahun itu rupanya terjatuh ke dalam jurang dan ditemukan tersangkut di tebing 25 meter dari dasar jurang.
Selasa, proses evakuasi dilakukan tim Basarnas Mataram bersama warga, anggota TNI, dan Polri.
Tim sempat mengalami kesulitan dan akhirnya mengevakuasi Habibah lewat jalur bawah yang curam.
Habibah berhasil diselamatkan. Ia mengalami dehidrasi dan luka di bagian tubuhnya.
Kita langsung kira-kira ke dalam 25 meter dan kita.
Evakuasi terhadap Hajah Habibah umur 81 tahun itu, dia ada di pertengahan tebing.
Kalau kedalaman tebing itu kira-kira 50 meter.
Pertama karena cuaca, yang kedua karena licin di lokasi tersebut.
Habibah langsung dilarikan ke Puskesmas Gunung Sari untuk mendapatkan pertolongan pertama.
Lalu Rahmat Junaidi, Lombok Barat.